Medali pertama Indonesia diraih dari cabang olahraga angkat besi dan Windy Cantika menyumbangkan medali perunggu di ajang Olimpiade Tokyo 2020.
Kita sudah tersambung dengan atlet angkat besi Windy Cantika Aisyah.
Halo Windy, sebelumnya selamat, congrats on your victory. Apa kabar hari ini?
Dan bisa berbagi bersama kami di sini, apa rasanya ketika Windy berhasil meraih medali saat itu?
Alhamdulillah rasanya senang banget, bersyukur banget.
Dan saat itu bagaimana sih antusiasme orang-orang di sekitar Windy juga dan berapa target angkatan Windy saat Olimpiade kemarin?
Targetnya sih melebihi rekor yang sebelumnya. Kalau antusiasnya, alhamdulillah semuanya pada senang juga.
Dan dari nomor snatch dan clean dan jerk Windy, lebih unggul yang mana dan apa alasannya?
Biasanya kan lebih unggul senet.
Untuk kemarin di Olimpik lebih unggul di clean and jerk.
Karena kan waktu di Snet itu pemanasannya agak cepat, jadi nggak dapet untuk istirahat.
Kaget juga baru pertama ikut Olimpik, agak aneh gitu di panggungnya.
Dan Windy lahir dari seorang ibu yang juga atlet angkat besi.
Lalu apa tanggapan keluarga ketika meraih medali perunggu?
Tanggapan keluarga, alhamdulillah mereka juga senang, mereka juga bersyukur.
Dan sebelum berangkat ke Tokyo, Windy juga sempat dinyatakan positif COVID-19.
Lalu saat menderita, saat Windy positif COVID-19 ini apa saja gejalanya?
Dan bagaimana cara Windy bangkit lagi dari COVID dan kembali ke program latihan?
Itu mungkin di akhir tahun ya. Kalau di awal mau berangkat-berangkat enggak kayaknya.
sayang kita tujuh hari sebelum
Hari sebelum.
Setuju.
Hari sebelum itu PCR dulu dan alhamdulillah 7 hari berturut-turut negatif.
Baik, dan saat waktu Windy ini menderita COVID dan setelah sembuh ini,
Apakah program latihannya itu langsung seperti biasa atau ada tahapan?
Programnya agak ada tahapannya karena kan kita sebulan libur, bener-bener libur waktu itu.
Dan Windy, saat Windy bertanding di Tokyo di Olimpiade tahun ini,
Apa sih kekuatan Windy dibandingkan dengan
Pelatih, ada atlet-atlet yang lain.
Kekuatannya kalau itu sih kurang tahu ya, udah rezekinya alhamdulillah juga.
Dan Windy, bagaimana dengan dukungan ofisial dan juga PB PABSI selama masa latihan?
Alhamdulillah dukungannya sangat baik, sangat-sangat mendukung, apa pun semuanya dikontrol.
Nah, Windy ini kan baru berumur 19 tahun ya. Lalu
Bagaimana cara Windy mengatur jam latihan dan juga kehidupan sehari-hari?
Untuk kan ini udah mahasiswa ya, jadi untuk tugasnya mungkin dikerjakan pada saat hari libur.
Selebihnya ya latihan aja.
Dan Winnie ini sebagai mahasiswa belajar apa?
Ini belajar kuliahnya di STIE Tridharma.
Oke, dan bagaimana dengan rencana Windy ke depan setelah Olimpiade 2020 ini?
Mungkin ke depannya ada PON, ada SEA Games, ada Asian Games. Mohon doanya aja biar Windy bisa memberikan yang lebih baik.
Baik, dan terakhir nih Windy, setiap hari ini berapa lama sih Windy berlatih?
Windy bangun pagi langsung senam-senam jam 6 kayak jogging.
Habis itu latihan lagi jam 9 nyampe setengah 12.
Latihan lagi sore jam 4 nyampe 6:30.
Baik, Windy, sekali lagi selamat.
Terima kasih atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia.
Terima kasih, Windy.